Sehingga kita berharap bahwa anak-anak menghadapi bencana ini dalam kondisi yang terjaga dan terdampingi.
Nah, Anda tadi menyebut soal rancangan undang-undang PDP atau perlindungan data pribadi gitu.
Pas baru banget apartemennya kemarin renovasi baru selesai.
Kita lihat Korea Selatan investasi misal banyak di sini.